Jalan Inspeksi Teluk Intan, RT 12 RW 13, Kelurahan Pejagalan, Penjaringan, Jakarta Utara. Adapun identitas inisial dari korban ada 4. Yang